Dan kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan pelaksana tugas Dirjen Farmasi dan Alat Kesehatan Kemenkes, Arianti Anaya, dan pengurus harian YLKI,
Ini ada Pak Sudaryatmo ini melalui sambungan Zoom.
Halo, selamat malam Bu Ade dan Pak Sudaryatmo.
Ya, selamat malam. Ya.
Halo Bu Ade, apakah sudah bisa jelas mendengar suara saya?
Kok susah banget ya ini saya tuh band.
Baik, sambil menunggu koneksi dari Bu Ade, saya mau ke Pak Sudaryatmo dulu.
Pak Sudaryatmo? Ya. Pak Sudaryatmo, ini ada antigen murah, apakah sesuai dengan harapan YLKI?
Karena harapan YLKI kan kemarin antigen tuh harganya harus maksimal 50.000 begitu.
Ya, terima kasih.
Jadi memang dari hasil monitoring yang dilakukan YLKI itu.
Ada perbedaan harga.
tes antigen yang ada di masyarakat ya.
Perbedaan harga itu memang menimbulkan pertanyaan.
Apakah harga ini juga menjamin dari standar mutu dari antigen itu satu sendiri? Yang
Yang kedua juga apakah dengan harga yang terlalu tinggi itu artinya ada praktek excessive margin.
Atau margin yang.
Berlebihan kan gitu.
Di sini juga menurut saya memang diawasi, dikontrol.
Sebenarnya harga ideal untuk harga yang fair untuk tes antigen itu berapa sih?
Kan komponennya kan dari sisi alatnya sendiri.
Kemudian dari sisi tenaga pelayanan kesehatan.
Yang ketiga kan dari marginnya kan gitu.
Nah, ini juga harus ditelusuri.
Perbedaan ring harga yang
Terlalu lebar ini sebenarnya.
Apakah bisa dipastikan bahwa yang murah itu memang akurasinya masih bisa dipertanggungjawabkan.
Artinya yang murah itu bukan produk substandar yang diperjualbelikan di pasar begitu.
Tapi sejauh ini YLKI pernah menemukan atau mendapatkan laporan nggak, Pak, soal
Soal tes antigen yang mungkin dirasa tidak akurat begitu?
Ya memang ini tadi ya Pak.
Justru pertanyaan masyarakat adalah apa?
Dengan harga yang bervariasi, khususnya yang murah itu.
Apakah bisa dijamin bahwa tingkat akurasinya itu bisa dipertanggungjawabkan?
Yang kedua, apakah itu proses pengambilan sampel dan pemeriksaan itu.
Dilakukan oleh tenaga yang profesional, yang bersertifikat.
Sehingga itu akan mempengaruhi.
Hasil dari rapid test antigen gitu.
Baik, akurasi kemudian range harga yang benar-benar jomplang ya.
Ada yang murah sekali, ada yang dirasa mahal.
Dr. Ade, ini ada pertanyaan dari YLKI dan juga tentunya masyarakat yang melihat fakta.
Bahwa ada harga yang murah sekali dianggapnya di bawah 100 ribu.
Dan ada yang di atas 200 ribu.
Sejauh ini bagaimana pengawasan dari Kementerian Kesehatan?
Kepada klinik-klinik yang menjajakan jasa swab antigen? Ya.
Tentunya Kementerian Kesehatan akan meminta supaya seluruh antigen-antigen yang digunakan ini.
Harus sudah memiliki, sudah terdaftar di Kementerian Kesehatan.
Antigen ini adalah kan alat kesehatan.
Ya, jadi kalau sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Semua antigen yang.
Beredar harus memiliki.
Jadi kalau kita bicara.
Tergantung ya, kalau memang sekarang semakin banyak tersedia antigen yang ada di pasaran.
Pastinya mereka juga akan melakukan penurunan harga.
Daripada pada saat barang itu masih langka.
Dokter Ade, apa saja sih dokter?
Menentukan atau untuk mengeluarkan, menerbitkan.
Izin edar dari antigen kit ini.
Karena kan tahun 2020 tepatnya bulan Desember.
Kemenkes menerbitkan nomor izin edar untuk produk antigen kit.
Ada Abbott, Genbody, ada Indek, dan SD Biosensor.
Untuk mendapatkan suatu izin edar, maka.
Perusahaan itu tentunya harus merupakan perusahaan yang terdaftar ya di Kementerian Kesehatan.
Penyalur yang sudah terdaftar di Kementerian Kesehatan.
Kita akan melakukan pengujian terhadap sensitivitas dan stabilitas dari produk tersebut gitu.
Sehingga nantinya pada waktu.
Dilakukan pemeriksaan tentu akan memberikan hasil sesuai atau.
Dengan keakuratan yang tinggi.
Dokter, kemarin tim Litbang kami juga menelusuri bahwa seperti Abbott,
Kemudian Jen Badi.
Bagaimana dengan merek lain?
Apakah Kemenkes sudah mengeluarkan izin bagi merek lain, Ibu?
Terutama yang harganya saat ini di bawah.
Rp100.000? Saat ini sudah cukup banyak ya produk antigen yang ada di peredaran.
Ya. Saat ini sudah artinya sudah lebih dari 90.
Produk yang masuk baik import maupun yang di dalam negeri.
Awalnya memang cuma baru 4 ya.
Kalau 4 kan jadinya dengan kebutuhan yang tinggi biasanya harga juga jadi tinggi.
Dengan jumlah semakin banyak produk yang didaftarkan dan sudah mendapat izin edar.
Tentunya kita akan bisa banyak memilih rapid test di luar dengan harga yang bersaing.
Nah, ketika dia
Tadi saya sudah sampaikan, ketika akan mendapatkan izin edar, maka kita akan melihat sensitivitasnya. Standar.
Sensitivitas itu harus minimal di atas 80% dan spesifitasnya.

Keamanan, mutu, dan manfaatnya. Nah, ini dibuktikan.

Izin edar, kalau dari YLKI.
Sendiri melihat ini bagaimana ini?
Karena kebutuhannya banyak loh.
Karena yang sekarang ingin dites juga banyak.
Yang punya kemampuan dan juga.
Kemauan untuk tes juga banyak ini.
Itu akan ditentukan oleh dua.
Yang pertama tadi.
Peralatan rapid testnya itu
Sudah dapat izin edar dari Kemenkes.
Masyarakat, konsumen itu.
Tidak punya akses informasi.
Terhadap alat rapid test yang dipakai.
Kadang-kadang itu satu itu.
Kemudian yang kedua.
Terkait dengan pelaksanaan.
Itu juga harus dipastikan bahwa.
Tenaga kesehatan tersebut terlatih.
Atau kalau perlu bersertifikat.
Di lapangan itu.
Kadang-kadang pengambilan sampel itu.
Ada yang dilakukan oleh dokter langsung.
Ada yang dilakukan oleh.
Termasuk juga tadi.
Kementerian Kesehatan menertibkan.
Perdagangan alat rapid test.
Di marketplace.
Khususnya yang tidak punya izin edar gitu.
Ini selain kitnya.
Antigen kitnya, tapi juga.
SDM-nya yang mengambil spesimen.
Mengingat ini kan antigen.
Sudah menjadi alat diagnostik final.
Kasus COVID-19 di tanah air.
Artinya diharapkan dengan sensitivitas yang baik.
Dan pengambilan spesimen yang baik.
Ini bisa menghasilkan hasil yang akurat.
Bagaimana dengan SDM?
Yang mengambil spesimen.
Adakah syarat syarat tertentu yang kemudian
Dilampirkan atau yang diinginkan.
Maka itu harus dilakukan.
Oleh tenaga yang sudah.
Mbak, saya sudah mendapat pelatihan.
Untuk melakukan tracing.
Karena betul tadi disampaikan bahwa.
Kalau yang melakukannya tidak.
Saja terjadi kesalahan.
Dalam hal ini Kementerian Kesehatan.
Tentu melakukan pelatihan pelatihan.
Yang akan melakukan.
Swab ya yang dilakukan di klinik-klinik.
Karena klinik-klinik itu kan juga semua yang.
Terdaftar di Kementerian Kesehatan.
Tercatat hasil tracing itu juga kan.
Akan tercatat di Kementerian Kesehatan.
Kalau memang layanan kesehatannya itu.
Di faskes yang terdaftar.
Artinya Kemenkes juga memegang peran penting.
Dalam menentukan ketika orang berbisnis.
Dalam hal ini adalah membuka klinik.
Mengetes spesimen, artinya Kemenkes.
Mengawasi banyak orang yang ingin membuka klinik swab antigen maupun PCR buat Dokter Ade?
Iya, karena kalau hasilnya ini tidak diakui.
Misalnya mau naik pesawat, kemudian kan faskes yang tidak terdaftar di Kementerian Kesehatan.
Hasilnya kan tidak bisa tervalidasi. Contohnya.
Kalau tadi dari YLKI ini membicarakan soal atau mempertanyakan soal sensitivitas dari antigen kit.
Bagaimana dengan di Kemenkes, apakah ada laporan dari masyarakat yang kemudian datang ke klinik swasta?
Yang melaporkan bahwa ada false negatif ketika antigen test di tempat-tempat tertentu, Dokter Ade?
Sejauh ini belum ada ya, tetapi kita sendiri secara aktif Kementerian Kesehatan.
Melakukan pengawasan di lapangan.
Untuk meyakinkan bahwa antigen-antigen yang digunakan di vaskes-vaskes.
Ini sudah sesuai dengan persyaratan yang ada.
Nah, kalau memang ternyata antigennya, hasil antigen dia reaktif.
Sering dilakukan kembali konfirmasi dengan PCR.
Dokter Ade, misalnya saya sebagai masyarakat yang awam begitu ingin pergi.
Swab antigen maupun saya mau PCR ya.
Apakah ada nomor registrasi klinik tertentu atau apa hal yang bisa membuat saya percaya?
Atau alat identifikasi apa sehingga saya percaya bahwa saya diambil spesimen dan saya dites di sana?
Apakah ada yang spesifik, Ibu?
Nanti dokternya kan akan memberikan surat, Pak.
Suratnya ini kan yang kalau dia kliniknya yang tidak terdaftar kan.
Dilakukan oleh dokter.
Tercatat, otomatis itu menjadi tidak resmi ya.
Kadang kan kita susah ya melihat ini kliniknya resmi atau tidak seperti itu.
Artinya belum bisa diketahui ya Ibu.
Kalau misalnya kita asal saja memilih gitu.
Jangan-jangan memang belum terdaftar begitu?
Semua yang klinik-klinik yang melakukan tes itu.
Terdaftar di Kementerian Kesehatan.
Kita kan memperbanyak ya klinik-klinik.
Karena sebenarnya gini, kita kan berharap sebenarnya kalau testing dan tracing ini diperbanyak.
Kalau bisa ketika ada temuan positif, satu positif.
Maka 10 orang itu dilakukan tracing minimal gitu.
Idealnya 15 orang.
Kalau memang mereka mau melakukan secara mandiri, itu kan akan lebih baik.
Sehingga kita mendukung sebenarnya sebanyak-banyaknya klinik-klinik ini yang dibuka.

Tetapi tentunya mutu dari si antigennya maupun mutu dari si petugasnya itu.
Memang sesuai dengan standar yang sudah dipersyaratkan oleh Kementerian Kesehatan.
Baik, bicara pemerintah ini sedang menggenjot tracing dan testing.
saya ke pak sudaratmo

ini ylki juga sempat mengeluarkan statement bahwa
Menggenjot testing dan tracing ini YLKI juga sempat mengeluarkan statement bahwa antigen dan juga tes screening COVID.
seharusnya diberikan testing dan tracing ini ylki juga sempat mengelar
Ini bisa gratis.
Sejauh ini seperti apa pandangan Anda soal itu?
Ya, terima kasih.
Jadi memang kalau belajar di beberapa negara.
Begitu suatu komunitas itu ada deteksi positif COVID.
Itu dilakukan mandatory test.
Mandatori test itu memang mestinya menjadi tanggung jawab pemerintah.
Tapi selama ini dalam pengamatan.
YLKI.
Ketika dalam suatu gang atau suatu RT RW.
Mandatory test itu tidak dilakukan karena siapa yang menanggung biaya tes tadi?
Kan gitu loh. Jadi saya setuju kalau mandatory test itu mestinya ditanggung pemerintah gitu.
Baik, Dokter Ade, ini teman-teman di YLKI meminta kalau misalnya.
Tes dan tracing digenjot, ini artinya lebih banyak lagi orang yang dites dan.
shapeshift bukansuch ini sesuatu yang ini digapai milik mark scheduling atau
Pemerintah? Pemerintah menyiapkan antigen gratis juga sangat banyak. Pemerintah kita punya kita punya anggaran yang cukup besar untuk membeli, untuk menyiapkan.
nggak tentu sudah ada tunduk d denim lady yang setidaknya untuk mengangkat
Ya, seperti itu. Tetapi.
Mungkin ada orang yang enggan ke puskesmas gitu ya, dia lebih nyaman ke swasta.
Ya itu yang dilakukannya.
Tetapi sebenarnya kalau mereka mau di KKP, di puskesmas gitu ya, itu disiapkan oleh pemerintah.
Memang idealnya pemerintah menyiapkan seluruhnya gratis seperti gitu ya.
Antigen seperti tadi disampaikan.
Tetapi memang beberapa keterbatasan-keterbatasan yang masih kita hadapi.
Ini yang kita masih belum menggratiskan seluruh masyarakat.
Baik, baik. Dokter Ade, terakhir singkat saja.
Ini kan sebelumnya di paket berita sebelumnya ini ada alat antigen tes atau klinik.
Yang kemudian jasanya untuk swab antigen ini harganya ada yang 70 ribuan, 80 ribuan, 90 ribuan.
Boleh diberikan kepastian kepada masyarakat.
Karena banyak juga yang takut karena kok harganya terlalu murah.
Jangan-jangan tidak sensitif?
Kementerian Kesehatan gitu ya. Nah, ini juga perlu dilakukan. Kemudian juga Kementerian Kesehatan juga terus memastikan melakukan pengawasan di lapangan kepada klinik-klinik untuk menjamin agar masyarakat ini tidak mendapatkan hasil yang tidak sesuai.
Kita tidak bisa bicara murah.
Kalau murah itu tadi saya sampaikan awalnya cuma ada 4 merek antigen.
Sekarang sudah ada lebih dari
Bisa dibayangkan kan harganya kan pasti sudah mereka akan bersaing.
Jadi kita jangan melihat bahwa ini kalau murah ini jadi jelek, nggak usah.
Karena memang supply-nya besar gitu.
Baik, Kemenkes meminta masyarakat juga proaktif.
Untuk mencari informasi apakah antigen kit yang dipakai di klinik-klinik tersebut sudah terdaftar.
Dan tadi YLKI menyampaikan bahwa semestinya ada mandatory test yang dilakukan oleh pemerintah.
Untuk mencapai testing dan tracing yang lebih banyak.
Terima kasih pelaksana tugas Dirjen Farmasi dan Alat Kesehatan Kemenkes RI.
Dr. Arianti Anaya dan pengurus harian YLKI Pak Sudaratmo.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.